Pertandingan Liga 1 antara PSIS Semarang melawan Persebaya yang dijadwalkan.
Digelar pada Rabu 8 Februari 2023 di Gor Jatidiri Semarang.
Dinyatakan dibatalkan dan ditunda.
Polda Jawa Tengah tidak memberikan izin kepada pihak panitia pelaksana pertandingan.
Karena rawan akan kerusuhan.
Terlebih pihak panitia pelaksana pertandingan tidak dapat menjamin.
Tidak adanya supporter bonek Persebaya yang datang ke Gor Jatidiri untuk menonton.
Hari Senin kemarin sore jam 15.30 surat perizinan keluar, hasilnya penundaan.
Dengan alasan faktor keamanan.
Kita harus hormati karena memang hasilnya seperti itu.
Kekhawatiran aparat keamanan ternyata benar.
Sejak Senin malam kemarin hingga Rabu dini hari.
Sejumlah supporter bonek pendukung Persebaya sudah berdatangan.
Mereka pun tak segan-segan tidur di emperan toko dan mengamen di kawasan Kota Lama.
Sambil menunggu kepastian benar tidaknya pembatalan pertandingan tim kesayangannya.
Persebaya melawan PSIS.
Ada sedikit rasa kecewa nggak, Mas?
Kecewa mau silaturahmi sama saudara.
Snack sudah lama nggak ketemu sama bonek-bonek luar kota gitu.
Padahal udah jauh-jauh.
Saat ini para supporter Bonek.
Yang sudah datang di Semarang.
Dikumpulkan oleh aparat kepolisian di beberapa tempat.
Mereka rencananya baru akan pulang pada Rabu malam.
Tim Liputan CNN Indonesia.